Akhirnya nyampe juga.
Semenit lagi posisi kayak tadi, aku bisa keseleo.
Tega banget sama supir sendiri.
Yeay, kamu aja emang jadi supir aneh.
Kalau misalnya pegel bilang dong, kan tinggal tukar posisi.
Emang kamu aja kali yang pengen deket-deket sama aku.
Lucky, kok rame banget depan rumah kamu?
Oke, aku memang gak bisa ngusir kamu.
Tapi aku yakin polisi pasti bisa usir kamu.
Eh, kamu apa-apaan?
Kamu apa-apaan?
Ya anakku juga.
Lepaskan aku, Mus.
Laporkan kepada polisi, kenapa sih?
Kamu sendiri kan yang buat ulah. Lepaskan!
Aku cuma mau ketemu Rizky.
Dan dia udah setuju untuk tinggal sama aku.
Kamu gak berhak untuk menghalangi kami, kenapa sih?
Aku ini ibunya. Aku berhak mengatur anakku sama dengan kamu. Aku usir kamu dari rumah ini. Keluar, keluar! Ini, aku.
Nggak mau nyakitin kamu. Ayolah.
Leni, Leni. Lepaskan handphone Rusli, lepaskan. Leni, Leni. Lepasin. Sini.
Lepaskan handphoneku, Rusli. Lepaskan.
Kan
Siapa?
Iya.
Biar tahu rasa Bu Rini.
Berani dia menghina saya.
Nggak ada satupun orang yang bisa menang.
Saya ini Prabu Wijaya.
Akhirnya nyampe juga.
Semenit lagi posisi kayak tadi, aku bisa keseleo.
Kali yang pengen deket-deket sama aku. Iya, Mira.

Ini mama sama siapa ya? Yaudah, kita tunggu.
Ya, Ki. Rizky, jangan, Rizky, jangan.
nanti aku harus jalan rumah sakit

aminah kamu cepetan dikit dong
Rizky, Pak, tolong lepasin orang itu. Rizky. Mamaku mana? Rizky, Mama kamu selamat, tapi harus segera dibawa ke rumah.
Amira, kamu ambil.
ini udah maksimal udah paling ngebut aku mau jalan
Dikit dong. Ini udah paling ngebut banget, Ki. Sabar dong. Kamu cepetan dong. Ini udah maksimal, udah paling ngebut. Aku nggak berani lagi kalau lebih ngebut lagi dari ini.
Rizky, di depan ada pertigaan. Ini kita belok kanan atau kiri?
Ya udah lah, ntar juga kelihatan.
Amira, ini mobilnya ke mana sih?
Rizky, kamu jangan panik dulu dong.
Ini kan cuma satu-satunya jalan.
Kalau mama aku nggak ketolong gimana?
Aku takut banget kehilangan mama aku, Amira.
Rizky, kamu tenang dulu dong, Rizky.
Jangan mikir macam-macam, Ki.
Kamu tenangin dulu diri kamu sekarang.
Nanti kalau kamu udah tenang kan kamu bisa mikir.
Ini sekarang kita belok kiri atau kanan?
Sekarang udah lebih tenang.
Mama, siapa sih yang dari tadi bawa mama kamu itu?
Aku nggak bisa kasih tahu Amira kalau orang itu adalah papa.
Keadaannya lagi begini.
Nanti yang ada malah tambah rumit.
Amira, masalahnya aku nggak tahu sama sekali nomor teleponnya berapa.
Alamatnya di mana juga aku nggak tahu.
Itu dia yang panik.
Aku cari ke mana?
Itu ada orang.
Kamu juga jalan kayak keong.
Pak, ini mama, Pak.
Sampai bisa bawa mama kamu keluar.

Ya memang sekarang kita nggak tahu dia.
Belok kanan atau kiri.
Cuma yang aku lihat dari tadi kan dia jalan di sebelah kanan terus.
Siapa tahu dia sekarang belok kanan.
Sekarang kita belok kanan aja.
Kenapa lagi di mobil?
Masa nggak tahu kalau mobil ini bensinnya sudah habis?
Bego sekali dia.
Orang sekitar sini tahu pom bensin di mana nggak ya?

Aku

ya maksudnya dia sudah kembali ke mobil
ya maksudnya dia sudah kembali ke mobil

ya maksudnya dia sudah kembali ke mobil

Orang yang nggak tahu malu di dunia.
Orang yang nggak tahu malu di dunia.
Kamu orang yang membunuh Iksan.
Tapi kamu malah membayar orang.
Untuk membebaskan diri kamu.
Kamu berapa bayar orang itu?
Kamu pakai cara-cara licik.
Untuk menjebak orang itu.
Pengadilan sudah membuktikan.
Siapa pembunuh Ihsan sebetulnya.
Kamu itu bisa berkeliaran begini.
Makan enak itu karena belas kasihan.